Peralatan ibadah menjadi barang yang paling banyak dicari selama bulan Ramadan hingga menjelang Lebaran.
Khususnya mukena untuk wanita dan anak-anak dengan model pasangan yang sedang laris manis di pasaran.
Mukena dengan aksen renda di bagian bawah diakui sejumlah pedagang menjadi yang paling banyak digemari masyarakat tahun ini.
Banyak macam ibu, ada Raisa, ada Cinderella, Barbie, Hadijah.
Sekarang model baru ada Raisa, Alika, yang 2 in 1.
Orang pakai kerudung nanti nggak dibuka kerudungnya.
Sementara untuk warna, tahun ini lilac menjadi warna yang sedang tren.
Tim Liputan CNN Indonesia.